Kita akan memperingati
Hari Olahraga Nasional.
Untuk Indonesia maju.
Hari Olahraga Nasional atau Haornas.
Yang ke-38 ini.
Olahraga kita semakin maju.
Yang giat berolahraga.
Apalagi sekarang ini.
Di tengah-tengah pandemi COVID-19.
Daya tahan tubuh atau imun kita.
Nah, salah satu adalah dengan
Menjadikan kita bugar.
Dan tentu akan menjadikan.
Peringatan Haornas yang ke-36
Tahun 2021 ini.
Dalam suasana pandemi.
Menerapkan protokol kesehatan.
Secara disiplin dan ketat.
Bapak Presiden Republik Indonesia.
Bapak Joko Widodo.
Akan memberikan arahan.
Pada saat Haornas tersebut.
Penerapan desain besar.
Memperingati.
Hari Olahraga Nasional.
Haornas yang ke
Tahun ini, tahun 2020.
Kita akan memperingati
Hari Olahraga Nasional.
Untuk Indonesia maju.
Hari Olahraga Nasional.
Atau Haornas yang ke-38 ini.
Olahraga kita semakin maju.
Yang giat berolahraga.
Apalagi sekarang ini.
Di tengah-tengah pandemi COVID-19.
Daya tahan tubuh atau imun kita.
Nah, salah satu
Adalah dengan olahraga.
Akan menjadikan kita bugar.
Dan tentu akan menjadikan.
Peringatan Haornas yang ke-36
Tahun 2021 ini.
Dalam suasana pandemi.
Menerapkan protokol kesehatan.
Secara disiplin dan ketat.
Bapak Presiden Republik Indonesia.
Akan memberikan arahan.
Pada saat Haornas tersebut.
Penerapan desain besar.
Hari Olahraga Nasional.
Haornas yang ke.
Diperingati sebagai Hari Olahraga Nasional.
Dan hari ini merupakan
Puncak dari perayaan.
Hari Olahraga Nasional ke-38.
Desain besar olahraga nasional.
Menuju Indonesia Maju.
Selamat datang di acara.
puncak h o r n a s dua ribu dua puluh satu
21.
di jalan jalan menuju indonesia
di jalan jalan menuju indonesia
di jalan jalan menuju indonesia

di jalan jalan menuju indonesia
di jalan jalan menuju indonesia

di jalan jalan menuju indonesia
di jalan jalan menuju indonesia
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera untuk kita semua.
Salam olahraga, jaya.
Kami mengucapkan selamat datang.
Di acara puncak Hari Olahraga Nasional.
Kami juga mengucapkan selamat datang.
Dan juga selamat bergabung.
Kepada seluruh undangan.
Yang menyaksikan rangkaian acara hari ini.
Nah, kembali Haornas tahun ini digelar.
Dengan sangat spesial.
Masih dalam masa.
Sehingga semua konten.
Dan pengisi acara dalam kegiatan ini.
Telah melewati standar protokol kesehatan.
Yang sangat ketat.
Dan seperti pada Haornas tahun-tahun sebelumnya,
Pada hari ini kita juga akan memberikan
Insan olahraga Indonesia.
Yang telah memberikan kontribusinya.
Saya Putri Viola.
Kami akan memandu acara ini.
Dan mari kita saksikan acara.
Puncak Hari Olahraga Nasional 2021.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera untuk kita semua.
Dan tak lupa juga
Di hari spesial ini.
Karena memang kita juga berbicara mengenai olahraga.
Ada salam khusus yang rasanya, Rory.
Harus kita sampaikan.
Sebagai salam sapaan.
Salam olahraga, jaya.
Nah, kami juga mengucapkan
Selamat datang kepada seluruh undangan virtual Zoom.
Yang telah hadir pada pagi hari ini.
Kepada yang terhormat.
Presiden Republik Indonesia.
Wakil Presiden Republik Indonesia.
Bapak Ma'ruf Amin.
MPR, DPD, dan Komisi 10 DPR RI.
Baik, izinkan kami juga untuk bisa menyapa.
Mengucapkan selamat datang.
Juga selamat bergabung secara virtual pula.
Kepada para Menteri Kabinet Indonesia Maju.
Jaksa Agung Republik Indonesia.
Panglima Tentara Nasional Indonesia.
Selamat datang pula kepada
Kepala Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Pimpinan lembaga pemerintah non-kementerian, gubernur se-Indonesia.
Kemudian juga Bupati dan Wali Kota se-Indonesia.
Pimpinan KONI NOC Indonesia.
KORMI, NPC, tingkat pusat dan daerah se-Indonesia.
Dan tak lupa pula kami juga ingin menyapa.
Pimpinan Perguruan Tinggi dan Dekan Fakultas Keolahragaan se-Indonesia.
Selamat datang kepada Kepala Dinas Pemuda dan Olahraga se-Indonesia.
Pengurus Ikatan Sarjana Olahraga Indonesia atau ISORI.
Kemudian pimpinan induk organisasi cabang olahraga tingkat pusat dan daerah.
Serta stakeholder olahraga terkait.
Baik, dan tentunya Rory, Bapak Ibu hadirin sekalian.
Yang juga menyaksikan acara ini secara live.
Ataupun juga secara virtual.
Kami ingin memberikan informasi terkait juga ini mengenai
Logo yang mungkin bisa dilihat berada di tengah kita.
Di antara saya dan juga Rory.
Karena memang logo Haornas atau Hari Olahraga Nasional tahun ini.
Memiliki makna yang sangat mendalam sesuai dengan temanya, Rory.
Yaitu desain besar olahraga nasional menuju Indonesia Maju.
Ada tiga warna di sini, kami akan jelaskan terlebih dahulu.
Pilar hijau ini menggambarkan ajakan hidup aktif yang masif.
Dan juga meluas di masyarakat melalui olahraga rekreasi.
Ini sebagai fondasi dalam menciptakan produktivitas bangsa.
Betul sekali. Kalau Anda juga melihat pilar biru yang ada tepat di sebelah saya,
Nah, ini pilar biru menggambarkan olahraga pendidikan yang harus dilakukan.
Di satuan-satuan pendidikan agar tercipta.
Pelajar yang berkarakter, kemudian juga memiliki literasi fisik yang baik.
Dan dimilikinya dasar-dasar gerak yang benar.
Sehingga banyak yang lahir nantinya talenta olahraga yang siap dikembangkan.
Tentunya menuju prestasi yang tinggi.
Nah, pilar kuning menggambarkan olahraga prestasi sebagai ujung pembinaan atlet.
Nah, dengan berkalungkan medali warna emas menandakan pencapaian tertinggi.
Pastinya, dan ketiga pilar tersebut akan menjadi terwujud tentunya.
Dibarengi dengan semangat yang membara.
Seperti tergambarkan dalam api obor. Yang di atas ini yang warnanya merah menyala, merah artinya semangat. Warna merah ya, merah menyala. Itu dia, Rory. Betul. Nah, kita juga tahu bahwa Olimpiade dan Paralimpiade Tokyo baru saja
Dan dengan bangga para atlet kita telah mempersembahkan medali juara. Betul sekali. Ada satu lagi juga yang membuat kita bangga, yang harus juga diapresiasi. Karena memang aktivitas dan event olahraga tanah air ini telah diselenggarakan meskipun di tengah masa pandemi. Betul banget. Dan juga beberapa kompetisi seperti kita bisa sebutkan, ada IBL, kemudian e-sport, Piala Menpora yang berjalan dengan luar biasa dan lancar, hingga pencapaian rekor muri senam tetap berjalan dan tentunya taat dengan protokol kesehatan. Itu yang paling penting. Nah, di sisi lain, Kementerian Pemuda Olahraga Republik Indonesia sebagai mobilisator olahraga selalu konsisten dalam menggerakkan olahraga. Pandemi tidak membuat kegiatan olahraga menjadi terhenti dengan protokol kesehatan yang ketat.
Baik kompetisi ataupun olahraga masyarakat pun tetap dan juga telah digelar. Baik, dan langsung saja kami berdua akan mengajak semuanya hadirin dan juga Bapak Ibu pemirsa sekalian untuk bisa melihat kegiatan olahraga apa saja sebenarnya yang sudah berlangsung, sudah berhasil digelar pada masa Oktober 2020 hingga Agustus 2021. Langsung saja, ini dia. Ayo kita olahraga. Ayo olahraga. Ayo olahraga. Ayo olahraga. Ayo olahraga. Saya Raffi Ahmad, industri sepak bola untuk Indonesia maju. Olimpiade Tokyo tahun 2021. Selain event olahraga, kita juga salut sekali dengan pencapaian kita di Olimpiade maupun Paralimpiade. Olimpiade 5 medali, Paralimpiade 9 medali. Luar biasa perjuangan mereka. Momen yang membanggakan, mengharukan. Masih merinding saya sampai sekarang kalau melihat kebanggaan mereka, keberhasilan mereka. Betul. Luar biasa ya. Nah, Hari Olahraga Nasional Haornas 2021 ini sangatlah istimewa.
dan dengan bangga para atlet kita telah mempersembahkan medali juara

Angka partisipasi olahraga rendah, talenta olahraga belum tergali dengan baik. Perlu ada telescouting yang masif.

dan juga beberapa kompetisi seperti kita bisa sebutkan
ada ibl kemudian e sport piala menpora yang berjalan dengan luar biasa dan lancar

Siap untuk mencetak juara. Ketiga pilar tersebut tidak dapat dipisahkan dan harus bersinergi dalam desain besar olahraga nasional dengan strategi yang terukur untuk mencapai sasaran.

selalu konsisten dalam menggerakan olahraga
Yang matang dan juga terencana, termasuk juga jangka panjang, Rory, memang harus dihadirkan kalau kita ingin mencetak atlet-atlet juara. Mencetak juara, atlet-atlet berprestasi, dan juga membuat bangsa kita ini bisa maju dan juga berprestasi di kancah dunia. Sekarang kita sudah punya blueprintnya, kita sudah punya arah ke mana kita menuju dengan desain besar olahraga nasional.
Ini. Pandangan kita satu, memajukan olahraga dengan tiga pilar tadi. Tapi yang menarik bahwa kita juga tahu olahraga tidak hanya serta-merta membuat kita sehat ataupun ajang prestasi, tapi
baik kompetisi ataupun olahraga masyarakat pun tetap dan juga telah dikelar
baik dan langsung saja kami berdua akan mengajak semuanya

yang sudah berlangsung sudah berhasil dikelar pada masa oktober dua ribu dua puluh hingga agustus dua ribu dua puluh satu
Cabang-cabang olahraga apa saja kemudian yang bisa dikategorikan sebagai
Kita patut bersyukur.
Walaupun di tengah-tengah pandemi COVID-19.
Yang masih melanda tanah air.
Tetapi kita masih berkesempatan.
Melaksanakan peringatan Hari Olahraga Nasional yang ke-38 ini.
Ada yang langsung hadir.
Di lokasi Gedung Popki Kemenpora.
Dan Bapak Ibu.
Saudara sekalian yang hadir secara virtual.
Peringatan Hari Olahraga Nasional ke-38 ini.
Desain besar olahraga nasional.
Menuju Indonesia Maju.
Sebagaimana arahan Bapak Presiden.
Hari Olahraga Nasional yang ke-31.
Tahun 2020 yang lalu.
Dan stakeholder olahraga lainnya.
Diminta untuk melakukan review total.
Terhadap ekosistem olahraga nasional.
Dan melakukan perbaikan tata kelola pembinaan prestasi.
Serta.
Antara pemangku kepentingan olahraga nasional.
Dari tingkat pusat.
Sampai ke tingkat daerah.
Bapak Presiden dan hadirin yang berbahagia.
Bahwa tidak ada prestasi yang dihasilkan dengan instan.
Untuk menghasilkan prestasi olahraga.
Dibutuhkan pembinaan jangka panjang.
Yang terencana, terstruktur, dan berkesinambungan.
Tentu dengan dukungan elemen-elemen penunjang lainnya.
Dalam pembinaan olahraga modern.
Harus dijadikan sebagai panduan utama.
Dalam melahirkan atlet-atlet yang berprestasi.
Di tingkat dunia.
Kita harus menempatkan olahraga sebagai bagian terpenting.
Dalam pembentukan sumber daya manusia.
Dan punya kemampuan untuk bersaing.
Kita harus segera merubah paradigma.
Yang selama ini.
Kita
Kita menempatkan dukungan pembiayaan.
Untuk kegiatan olahraga sebagai biaya semata.
Pembiayaan untuk pembangunan.
Satu prestasi olahraga itu.
Harus ditempatkan sebagai investasi.
Bapak Presiden dan hadirin.
Berkenaan dengan itu, dalam rangka
Peringatan Hari Olahraga Nasional yang ke-38 ini.
Kami pada tanggal 8 September.
Sudah menandatangani MOU dengan Kadin Indonesia.
Yang akan mendorong pengembangan industri.
Di bidang olahraga.
Kita tidak boleh lagi mendapatkan prestasi by accident.
Prestasi itu harus dicetak.
Atau dengan kata lain, prestasi harus by design.
Sehingga segala sesuatunya yang berkaitan dengan
Harus punya rujukan yang jelas.
Dengan ukuran-ukuran yang pasti.
Dan bisa beradaptasi dengan berbagai situasi dan kondisi.
Di sinilah diperlukan.
Desain besar olahraga nasional.
Lahirnya desain besar olahraga nasional ini.
Tentu telah melalui pembahasan yang panjang.
Sekitar 1 tahun lamanya.
Dan didiskusikan dengan berbagai stakeholder.
Baik dengan KONI.
Komite Olimpiade Indonesia.
Serta kalangan perguruan tinggi.
Para guru besar keolahragaan.
Dan tentu dengan pimpinan induk cabang olahraga.
Penyusunan materi desain besar olahraga nasional.
Diharapkan akan menjadi jawaban.
Dari arahan Bapak Presiden.
Terhadap ekosistem olahraga nasional.
Dan perbaikan tata kelola prestasi olahraga nasional.
Pada kesempatan peringatan
Hari Olahraga Nasional yang ke-38 ini.
Sejarah baru telah kita ukir.
Pemerintah telah menetapkan peraturan.
Presiden sebagai payung hukum.
Untuk pelaksanaan desain besar olahraga nasional ini.
Tepatnya Bapak Presiden Pak Joko Widodo.
Pada hari ini tanggal 9 September.
Perpres nomor 86 tahun 2000.
Desain besar olahraga nasional.
Ini juga sebagai penanda bahwa hari ini.
Lahir harapan baru untuk prestasi olahraga Indonesia.
Bapak Presiden dan hadirin sekalian yang berbahagia.
Berkenaan dengan peringatan Hari Olahraga Nasional.
Yang ke-38 ini.
Pemerintah akan memberikan penghargaan.
Kepada mereka yang sudah berprestasi.
Dalam berbagai kejuaraan tingkat dunia.
Khususnya di ajang Olimpiade dan Paralimpiade.
Perlu diketahui bahwa.
Di dalam desain besar olahraga nasional.
Kami menempatkan Olimpiade dan Paralimpiade.
Tidak ada perbedaan antara atlet Olimpik.
Dan atlet Paralimpik.
Karena usaha, perjuangan, dan kerja kerasnya sama.
Maka sekali lagi khususnya kepada para atlet difabel.
Para atlet Paralimpik, tetaplah bersemangat.
Karena pemerintah telah menempatkan Anda.
Sama dengan atlet-atlet Olimpik lainnya.
Dan sekaligus saya ingin menyatakan bahwa
Kita bertekad Kemenpora akan menjadi.
Kementerian yang sangat ramah dengan kaum difabel.
Sejalan dengan itu,
Maka penghargaan ini.
Juga diberikan kepada mereka yang telah berkontribusi.
Terhadap pembinaan dan pengembangan olahraga di tanah air.
Mengingat keterbatasan waktu.
Maka yang kami bacakan adalah yang mewakili saja.
Dan yang lainnya tidak kami bacakan.
Adapun kategori-kategori yang mendapatkan penghargaan itu adalah.
Kategori atlet, kategori wasit, kategori pembina olahraga.
Kategori dosen olahraga, dan kategori wartawan.
Khususnya mereka yang berkontribusi.
Di dalam pengembangan olahraga nasional.
Bapak Presiden dan hadirin sekalian yang berbahagia.
Kami akan sampaikan penerima penghargaan tersebut.
Ganda putri cabang olahraga bulu tangkis.
Peraih 2 medali emas dan 1 perak.
Pada Paralimpiade Tokyo.
Peraih medali emas.
Pada ganda campuran cabang olahraga bulu tangkis Paralimpiade 2024.
Wasit bulu tangkis Olimpiade Tokyo 2020.
Ketua Umum.
Rosan Perkasa Roslani.
Ketua Umum PB PAPSI.
Sekaligus sebagai Chief de Mission.
Kontingen Indonesia pada Olimpiade Tokyo 2020.
Ketua Umum Komite Olahraga Nasional Indonesia.
Raja Sapta Oktohari.
Ketua Umum NOC Indonesia atau Komite Olimpiade Indonesia.
Yang juga adalah CDM.
Kontingen Indonesia pada Olimpiade Rio de Janeiro tahun 2016 yang lalu.
Ketua Umum NPC Indonesia.
Yang menaungi para atlet.
Para Games atau atlet difabel Indonesia.
Ketua Umum Komite Olahraga Rekreasi Masyarakat Indonesia atau KORMI.
Hadi.
Sekaligus Ketua Umum PB Forki.
Kepala Kepolisian Republik Indonesia.
Sekaligus Ketua Umum PB IC.
Atau Ikatan Sport Sepeda Indonesia.
Duta Besar Indonesia untuk Kerajaan Jepang.
Beliau sangat berjasa membantu kontingen Indonesia.
Baik di Olimpiade Tokyo maupun Paralimpiade Tokyo.
Profesor Dr. Sumaryanto MKes, Rektor Universitas Negeri Yogyakarta.
Profesor Dr. Muhammad Asmawi MPD, Guru Besar Bidang Ilmu Keolahragaan Universitas Negeri Jakarta.
Yang juga menjadi pimpinan tim pakar dalam penyusunan desain besar olahraga nasional. Profesor Dr. Tandio Rahayu, Dekan Fakultas Ilmu Keolahragaan Universitas Negeri Semarang. Beliau banyak melakukan penelitian.

prof dr tandio rahayu rektor universitas negeri semarang yogyakarta

Indonesia. Peringatan Hari Olahraga Nasional tahun ini kita peringati dengan catatan prestasi yang membanggakan. Atas raihan berbagai medali dalam ajang Olimpiade dan Paralimpiade.

prof dr tandio rahayu rektor universitas negeri semarang yogyakarta
prof dr tandio rahayu rektor universitas negeri semarang yogyakarta

Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Ya Allah, pada hari ini kami memperingati Hari Olahraga Nasional dalam suasana bahagia, penuh rasa syukur, introspektif, optimistik, dan penuh harap akan kejayaan olahraga Indonesia. Keolahragaan yang mampu mengantarkan
prof dr tandio rahayu rektor universitas negeri semarang yogyakarta

Jemput takdir ketetapanmu yang maha indah. Wahai yang maha menyatukan, berikan kemampuan kepada kami untuk bergotong royong menghimpun keragaman menjadi kekuatan yang dahsyat. Mampukan kami untuk tangguh menjalankan langkah-langkah cerdas, tuntas dan ikhlas, hingga kesuksesan nyata dalam genggaman kami.
Kami sangat yakin ya Allah bahwa cita-cita dan perjuangan akan bisa kami wujudkan karena Engkau adalah sebaik-baik pelindung.
Pelindung, penolong, pengabul doa dan harapan-harapan kami. Rabbana atina.
Mencetak juara di ajang kompetisi olahraga dunia. Terima kasih pula atas kehadiran para undangan.
Secara virtual dan tentu saja.
Sampai bertemu lagi di Haornas tahun depan.
Baik, saya Putri Viola.
Desain besar olahraga nasional.
Menuju Indonesia Maju.
Dan itu dia.
Perayaan Hari Olahraga Nasional.
Digelar sudah.
Dan semoga tema.
Pada Hari Olahraga Nasional.
Tahun ini yang ke-38.
Adalah desain besar olahraga.
Nasional Menuju Indonesia Maju.
Bisa membuat olahraga Indonesia.
Ini semakin baik ke depannya.
Dan juga bisa.
Memberikan banyak lagi talenta-talenta.
Untuk Indonesia. Dan usai sudah.
Program Puncak Perayaan Hari Olahraga.
Desain besar olahraga nasional menuju Indonesia Maju.
Saya Ratu Nabila undur diri.
Selalu sehat dan jangan lupa berolahraga.
Terima kasih dan sampai jumpa.